Nama adalah doa, tapi bagaimana jika nama pemberian orang tua malah jadi bahan olok-olokan seumur hidup sang anak?
Derita ini pula yang membuat seorang pria bernama Kentut berjuang untuk mengubah namanya.
Dan hari ini mimpinya dikabulkan Pengadilan Negeri Tangerang.
Mulai hari ini, sudah tidak ada lagi kentut di Kota Tangerang.
Per 23 April 2018, pria yang tak bisa menyembunyikan rasa bahagia ini resmi mengubah nama dari Kentut menjadi Ihsan Hadi.
Saya syukur yang pertama kepada yang sudah memberi semangat kepada saya.
Dan kedua orang tua juga sudah merestui, alhamdulillah dikabulkan di pengadilan.
Ini sebagai penyemangat saya ke depannya lagi semakin pede di lingkungan.
Dan kepada anak-anak saya yang mendukung mengganti nama saya.
Bukan sekedar untuk viral belaka, pria asal Solo, Jawa Tengah ini selama 30 tahun hidupnya memang menyandang nama yang tak biasa.
Nama Kentut yang tertera di akte kelahiran dan seluruh dokumen kependudukannya diakui jadi beban tersendiri untuk pria beranak tiga ini.
Apalagi di lingkungan tinggalnya di Jalan Nyur 4, Kelurahan Kunciran Indah, Kecamatan Pinang, Kota Tangerang.
Selain sebagai penjual mie ayam dan bakso, ia juga mengajar mengaji.
Dan mimpi seumur hidupnya untuk mengubah nama akhirnya terkabul Senin siang.
Secara hukum, penghapusan nama Kentut dan diubah menjadi Ihsan Hadi disahkan oleh Hakim Tunggal Eli Istianawati.
Dua, memberi izin kepada pemohon untuk mengubah atau mengganti nama akte kelahiran pemohon yang tertulis dengan nama Kentut.
Diganti menjadi nama Iksan Haji.
Berbagai pertimbangan menjadi latar belakang putusan hakim, di antaranya untuk kepentingan keluarga, khususnya psikologis anak pemohon.
Anak pertama Iksan Hadi diketahui enggan bersekolah karena kerap jadi bahan olok-olokan karena nama ayahnya.
Untuk memulihkan nama baik pemohon yang juga kerap jadi korban bullying warga.
Hakim memerintahkan Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil memudahkan proses perubahan nama di akte kelahiran dan dokumen kependudukan lainnya.